Produk teknologi tumbuh dengan pesat.
Beberapa tahun terakhir.
Kehadiran produk teknologi tersebut tidak banyak menjanjikan.
Umur penggunaan yang lama, baik dari segi
Perangkat lunak ataupun perangkat keras.
Hasilnya adalah semua.
Berakhir menjadi sampah-sampah.
Elektronik. Beberapa inovasi berikut ini.
Mungkin bisa menjadi referensi Anda.
Untuk mendaur ulang gawai tua.
yang tersimpan di gudang atol.
Laci rumah Anda.
Berapa banyak Anda
Mengoleksi ponsel tua di
Ketika Anda awal membeli ponsel pintar.
Tentu tak pernah terpikir untuk
Mengubah ponsel tua menjadi kamera.
Melalui aplikasi khusus yang tersedia.
Di Play Store dan App Store, Anda dapat
Memilih berbagai pilihan aplikasi.
Kamera pengintai dengan kata kunci.
Bermodalkan ponsel bekas yang dilengkapi.
Fitur kamera serta pemasangan.
Aplikasi kamera pengintai.
Dapat dimanfaatkan untuk fungsi lain.
Tak hanya menghadirkan tampilan.
Video dua dimensi. Jika Anda
Memiliki lebih dari satu ponsel.
Yang tidak terpakai, Anda dapat.
Menggabungkannya untuk dimodifikasi.
Sayangnya, isu keamanan.
Jaringan tanpa kabel, yakni.
Menjadi hal utama yang harus diperhatikan.
Karena jika Anda tidak ingin.
Kamera pengawas buatan ini diretas.
Hal utama yang harus diperhatikan.
Yakni menggunakan keamanan yang.
Telah memenuhi standarisasi dunia.
Hal lainnya yakni pengaturan kata sandi.
Untuk operator dan jalur akses.
Ke koneksi jaringan harus aman.
Selain itu, saat pemasangan aplikasi.
Hendaknya dilakukan pemindaian dulu.
Dengan software khusus agar terhindar.
Dari aplikasi kamera pengawas palsu.
Inovasi lain memanfaatkan ponsel tua.
Agar lebih berguna, yakni dengan
Mengubahnya menjadi penambang uang digital.
Jika biasanya para penambang Bitcoin.
Menggunakan perangkat personal komputer.
Atau PC super untuk menambang mata uang digital.
Beda halnya dengan perusahaan teknologi.
Asal Korea Selatan.
Dalam konferensi pengembang di San Francisco.
Beberapa waktu lalu, Samsung memperkenalkan.
Program yang diberi nama upcycling.
Bertujuan mengubah ponsel tua menjadi perangkat baru.
Bukan membongkarnya untuk menjual kembali komponennya.
Sayangnya, untuk menambang uang digital via ponsel.
Tidak serta-merta semudah mengunduh aplikasi.
Karena setidaknya dibutuhkan.
Ponsel Samsung jenis Galaxy S5.
Dengan sistem operasi baru sebagai perangkat.
Bitcoin saat ini menjadi salah satu mata uang digital.
Yang ramai digunakan.
Tidak tanggung-tanggung, pada awal November 2017.
Harga satu Bitcoin menembus angka hingga 100 juta rupiah.
Motherboard melaporkan, Samsung enggan membahas perangkat.
Yang mereka gunakan untuk menambang Bitcoin.
Namun mereka menyebutkan bahwa 8 Galaxy S5 saja.
Dapat menambang Bitcoin dengan lebih efisien dari komputer biasa.
Walau tidak banyak orang yang menggunakan komputer biasa.
Namun superkomputer untuk menambang Bitcoin.